Koalisi pendukung Jokowi menilai Partai Demokrat tidak konsisten dengan membiarkan kadernya di daerah mendukung pasangan Jokowi Ma'ruf Amin pada pemilihan Presiden 2019.
Adapun Partai Gerindra menganggap membelotnya sejumlah kader ke Demokrat, Demokrat ke Jokowi adalah masalah kecil.
Wakil Ketua Tim Kampanye Nasional dari Partai Nasdem, Johnny Plate, menganggap wajar jika ada sejumlah kader Demokrat daerah yang mendukung Jokowi Ma'ruf karena merasa peluang Prabowo menang pada Pilpres tidak besar.
Koalisi Jokowi menyambut dukungan kader Demokrat sebagai energi tambahan dalam strategi pemenangan Jokowi Ma'ruf Amin.
Koalisi Jokowi juga menganggap bergabungnya sejumlah kader Demokrat di daerah sebagai bentuk ketidakkonsistenan partai pimpinan SBY dalam menentukan sikap pada Pilpres.
Sementara itu, Partai Gerindra menghormati mekanisme di lingkup internal Demokrat yang tidak memberi sanksi kepada kadernya yang membelot mendukung Jokowi Ma'ruf Amin.
Gerindra optimistis koalisi pendukung Prabowo Sandiaga tetap solid.
Bismillahirrahmanirrahim. Saya kira para pemimpin politik, ketua-ketua partai, para pengurus-pengurus partai, jangan lupa rakyat di daerah juga cerdas.
Pada saat di mana pesan politik tidak konsisten, mereka akan melihat bahwa ternyata politik di Indonesia ini inkonsisten.
Yang dibutuhkan bangsa kita adalah konsistensi politik.
Kalau kepada semua komponen masyarakat, ya, komponen-komponen politik yang menyalurkan aspirasinya.
Untuk memberikan dukungan kepada Pak Joko Widodo dan Kiai Maruf Amin sebagai capres kami.
Tentu pintu, jendela, semua kisi-kisi terbuka lebar untuk kerjasamanya.
Saya kira komitmen Pak SBY itu kita pegang. Gitu ya.
Dan itu juga disampaikan oleh beliau, tetap solid untuk mendukung.
Cuma cara dari setiap partai politik kan berbeda-beda.
Kalau di Gerindra itu kalau sudah diputuskan oleh Dewan Pembina.
Jadi langsung saya dengar, saya taat, kira-kira gitu.
Jadi satu komando.
Kalau soal ini ini masalah kecil, nggak harus ada yang dikhawatirkan.
Pokoknya koalisi Prabowo Sandi ini sangat solid.
Sebagaimana halnya di sana juga banyak yang kami dengar.
Kader-kader dari P3, mungkin ada dari PKB yang juga mendukung Pak Prabowo dan Sandi.
Saya kira itu tercermin kok di dalam survei.
Survei juga banyak sekali yang menyampaikan.